Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, peringatan Hari Hak Azazi Manusia Sedunia yang dirayakan setiap 10 Desember.
Masih menyisakan setumpuk pekerjaan rumah bagi pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Berbagai kasus pelanggaran HAM mulai dari penyiraman air keras atas penyidik KPK Novel Baswedan.
Hingga penembakan mahasiswa di aksi demonstrasi 24 September silam belum juga terselesaikan.
Komitmen pemerintah untuk menuntaskan kasus pelanggaran HAM masa lalu juga terus ditunggu.
Apakah memang pemerintah serius menuntaskan kasus pelanggaran HAM?
Kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Sudah ada Pak Ifdal Kasim, mantan tenaga ahli Kepala Staf Kepresidenan yang akan dikukuhkan kembali, diaktifkan kembali bulan Januari.
Benar ya Pak ya? Sekarang berarti masih nonaktif.
Oke, ada Bang Nasir Jamil, anggota Komisi 3 dari fraksi PKS, dan tentu saja yang hari ini diperingati.
Oleh sedunia, Hari HAM sedunia, ada Mas Khairul Anam, Komisioner Komnas HAM. Selamat malam, Mas Anam.
Selamat malam semua bapak-bapak, terima kasih sudah hadir di studio CNN pada malam hari ini.
Saya mungkin langsung ke Mas Anam, apa catatan dari Komnas HAM atas kasus ataupun penegakan kasus-kasus pelanggaran HAM?
Selama ini di era kepemimpinannya Pak Jokowi? Karena kan selama ini sepertinya itu tidak menjadi prioritas ya.
Dibandingkan dengan pembangunan infrastruktur ataupun yang lainnya gitu.
Kalau untuk kami punya survei yang kami lakukan September sampai Oktober bulan kemarin.
Ada dua survei yang penting. Yang pertama adalah refleksi 20 tahun Undang-Undang 39.
Yang kedua adalah survei soal pelanggaran HAM berat masa lalu kayak apa.
Karena itu juga ekspektasi yang tinggi. Nah, saya mulai dari yang terakhir.
Itu untuk pelanggaran HAM masa lalu.
Untuk pelanggaran HAM.
Disebut di sini hambatannya adalah halangan kepentingan politik.
Itu angkanya besar sekali penyelesaiannya.
Sehingga juga ada survei yang juga mengatakan di survei kami ini.
Ini survei Komnas HAM bekerja sama dengan Litbang Kompas.
Kredibilitasnya cukup baik gitu ya.
Karena melihat ini hambatannya adalah politik.
Terus kemudian hambatannya di situ dilihat mampu atau tidak.
Tapi juga ini karena diskurs pelanggaran HAM yang berat ini sekarang lagi naik.
Mau diselesaikan di mana?
Apakah KKR ataukah pengadilan?
Sekian persen di pengadilan nasional.
Sekian persen di pengadilan internasional.
Komnas HAM kalau dalam konteks ini memilih pengadilan nasional.
Tidak pengadilan internasional.
Itu dalam potret yang kasus pelanggaran HAM yang besar.
Kasus pelanggaran HAM yang biasa.
Artinya yang day to day dilakukan dan sebagainya.
Ini banyak kasus.
Oke, Mas Anam tahan dulu.
Kita akan bacakan ataupun kita akan lihat di layar.
Ini ada rekomendasi apa yang harus dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Sebetulnya saya mau mengeluarkannya nanti.
Tapi Mas Anam tadi udah bacakan.
Tapi kita baca bersama supaya publik juga bisa baca.
Rekomendasi penuntasan pelanggaran HAM era Jokowi.
Ini ada penyelesaian kasus HAM masa lalu masih simpang siur di mata publik.
Diperlukan edukasi terkait pemahaman kasus HAM dan proses penyelesaiannya di semua generasi.
Publik meragukan kemampuan pemerintahan Jokowi Maruf dalam menyelesaikan kasus HAM masa lalu.
Karena ada nuansa politis.
Itu tadi yang sudah disampaikan oleh Mas Anam ya.
Meski sebagian besar memilih pengadilan nasional untuk menyelesaikan kasus HAM masa lalu.
Ada sebagian lainnya yang memilih pengadilan internasional.
Tadi juga sudah disampaikan.
Nah, yang terakhir.
Publik berharap pemerintah sesegera mungkin menyelesaikan kasus-kasus HAM masa lalu dan bersikap tegas.
Saya menarik ya.
Poin ketiga ini.
Publik meragukan kemampuan pemerintahan Jokowi Maruf dalam menyelesaikan kasus HAM.
Karena ada nuansa politisnya.
Nuansa politisnya itu seperti apa sih, Mas Anam?
Selama ini dari kita lihat yang era kepemimpinannya Pak Jokowi saja.
Nuansa politisnya itu seperti apa?
Bisa diterangkan ya?
Karena ini pertanyaannya terbuka.
Bukan pertanyaan pilihan. Ya.
Tapi dari hasil penelitian dari Komnas HAM.
Dari hasil penyelidikan.
Komnas HAM itu nuansa politisnya seperti apa?
Yang paling berasa memang ini selalu menjadi agenda politik.
Dan tidak pernah terjadi.
Sehingga orang pertama kali punya persepsi ini komitmen.
Itu nuansanya politik di situ.
Yang kedua memang masih ada aktor-aktor.
Yang memang memiliki hubungan cerita dengan peristiwa masa lalu.
Yang masih ada di seputaran kekuasaan.
Itu juga dipotret oleh masyarakat.
Sehingga di situlah hambatan paling besar.
Kasus pelanggaran HAM yang berat.
Khususnya masa lalu memiliki nuansa politik yang tinggi.
Jadi bukan soal teknis hukum.
Kalau dulu berdebatnya ini kurang bukti.
Itu sesuatu yang sebenarnya bisa diselesaikan pakai Undang-Undang 26 tahun 2000.
Tapi karena ini nuansa politik yang ada.
Akhirnya ya komitmen politiknya nggak ada.
Pelaksanaan dari undang-undang juga macet.
Gimana? Ini berarti memang komitmen politiknya nggak ada.
Nuansa politiknya itu hanya menjadi janji-janji di awal kampanye.
Ya, kalau kita bicara dari segi komitmen politik ya.
Political commitment seorang presiden itu sangat jelas.
Bahwa presiden ya menyatakan dengan cukup jelas.
Ingin menyelesaikan kasus kasus pelanggaran HAM.
Dan memberi garansi juga.
Garansinya apa? Dia nggak punya beban.
Dia tidak punya beban lagi pada periode kedua ini.
Karena itu dia berani mengambil langkah.
Langkah konkretnya belum ada.
Ini kan komitmen politik yang harus dituangkan kan dalam bentuk kerja yang konkret.
Nah, karena itu dalam pemerintahan yang kedua dia ini.
Dia memilih seorang Menko Polhukam.
Yang memiliki reputasi yang cukup baik lah.
Pernah menjadi Menteri Pertahanan.
Menteri Hukum dan HAM.
Dan juga ketua MK.
Nah, dia ditempatkan sebagai menteri.
Nah, dengan salah satu tugasnya adalah.
Menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Nah, ketika dia memulai sebagai menteri.
Dia sudah memulai menggulirkan wacana untuk.
Penyelesaian kasus pelanggaran HAM.
Yang dari pendahulunya dia sudah mendapat laporan tentang.
Kasus kasus mana yang dikategorikan sebagai sedang berjalan.
Mau selesai dan yang tidak bisa diselesaikan.
Nah, sekarang memang sedang dipikirkan langkah untuk.
Bagaimana cara menuntaskan kasus pelanggaran HAM ini.
Nah, memang ada kendala.
Saya sebetulnya tidak sepenuhnya sebetulnya hambatan ya.
Tapi juga hambatan datang dari legislasinya.
Nah, kenapa legislasinya?
Salah satu hambatan legislasi dari penyelesaian kasus pelanggaran HAM ini adalah.
Dia memulangkan kembali ke politik, ke arena politik dalam.
Pembentukan pengadilan HAM ad hoc-nya.
Kalau kita bicara masa lalu itu ada tangan DPR untuk membuat pengadilan.
Rekomendasi kepada presiden.
Oke, Bang Ifdal, sebentar saya potong dulu.
Tapi kalau Anda tadi mengatakan bahwa ada komitmen politik di situ pada saat Pak Jokowi ini dilantik di gedung DPR.
Pada tanggal 20 Oktober.
Pada saat itu, pada saat beliau berpidato sama sekali tidak ada dalam program prioritasnya itu.
Menyinggung soal penegakan hukum dan HAM.
Itu kenapa gitu?
Itu kan menjadi pertanyaan apakah kemudian itu tidak menjadi prioritas atau itu hanya atau apa gitu.
Tidak begitu penting dibandingkan dengan ekonomi dan juga pembangunan infrastruktur.
Nah, saya kira agak mungkin begini ya.
Kalau dikatakan tidak menyinggung sama sekali prioritas, sebetulnya ada prioritas.
Cuma mungkin tidak spesifik mengarah kepada penyelesaian pelanggaran HAM.
Cuman prioritas presiden untuk hukum di periode kedua dia ini adalah menghilangkan berbagai regulasi yang saling tumpang tindih.
Karena itu dia sekarang mendorong untuk lahirnya berbagai peraturan-peraturan yang bermacam ragam itu dibuat ke dalam bentuk omnibus law.

Jadi memang kalau di konsentrasi pemerintahan yang kedua ini memang.
Pada usaha pembenahan hukum, bukan berarti tidak sama sekali menyinggung soal penyelesaian pelanggaran HAM.
Karena penyelesaian pelanggaran HAM itu tetap ada berada di dalam apa namanya, di dalam nawacita ya.
Di Nawacita kan disebutkan di situ bahwa melanjutkan apa yang belum diselesaikan.

Bang Nasir, itu tadi disebutkan oleh Pak Ifdal sebetulnya soal dilempar ke DPR, soal legislasi itu menjadi hambatan.

dapatlah lesorial asean

Bahwa ini persoalan juga ada di DPR gitu, dilempar, kemudian soal legislasi, soal politik.
Nah, ini gimana?
Ya, sebelum soal lempar melempar, saya menarik apa yang diungkapkan oleh Mas Khairul Anam.
Soal surveinya Komnas HAM ya.
Ada halangan politik yang sangat besar terkait dengan penyelesaian kasus HAM di Indonesia.
Wajar karena ini bukan periode ini saja.
Sejak masa Susilo Bambang Yudhoyono, publik berharap ya bahwa kasus-kasus pelanggaran HAM itu bisa diselesaikan.
Tapi sampai saat ini kan tidak terwujud.
Nah, karena itu bukan hanya jalan siput menurut saya, tapi juga jalannya terjal dan mendalam.
Ya, jalannya terjal dan mendaki dan tidak semua orang mampu melakukan itu.
Nah, karenanya periode pertama kepemimpinan Pak Jokowi, harapan banyak orang, terutama aktivis HAM.
Beliau mampu ya mewujudkan mimpi para korban-korban pelanggaran HAM masa lalu.
Tapi ternyata kan beliau tidak mampu melakukan itu.
Harapannya karena beliau tidak punya masa lalu.
Dengan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Tapi problemnya beliau juga tidak terkonek dengan situasi dan kondisi itu.
Nah, oleh karena itu para pembantunya menurut saya juga waktu itu tidak begitu antusias.
Terkait dengan bagaimana menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Jadi selalu ada alasan-alasan teknis yang disampaikan.
Karena itu memang sebenarnya bahwa itu kemudian ada keputusan politik di DPR.
Ya, kalau kita mau jujur sebenarnya kalau memang presiden punya kemauan yang besar.
DPR kan bisa juga bersinergi soal ini.
Oke, artinya presiden tidak punya kemauan yang besar ya Pak Ifdal ya?
Ada rekomendasi juga yang pernah dilakukan oleh DPR kepada pemerintah.
Dan itu kan kepada pemerintah, bukan kepada SBY, bukan kepada siapa-siapa.
Jadi siapa pun yang memerintah, siapa pun yang menjalankan pemerintahan.
Dia punya kewajiban untuk menjalankan rekomendasi itu.
Oke, presiden punya kemauan yang besar tidak sih sebetulnya kalau presiden mau sebetulnya bisa.
Kita mungkin ambil kasus penghilangan orang secara paksa.
Dan Trisakti Semanggi I.
Itu kan DPR melakukan membuat pansus untuk menyelidiki kasus tersebut.
Untuk Trisakti, Semanggi, mereka mengatakan hasil pansusnya mengatakan tidak ada pelanggaran HAM.
Bukan pelanggaran HAM berat.
Bukan pelanggaran HAM yang berat.
Tapi ada pelanggaran HAM di
Ada pelanggaran HAM tapi tidak memenuhi kualifikasi sebagaimana di dalam Undang-Undang 26 tahun 2000.
Karena itu kemudian dia tidak memberikan rekomendasi kepada presiden.
Nah, kemudian yang kedua, contoh yang kedua yaitu orang hilang. Nah, orang hilang.
Pansusnya kemudian merekomendasikan ada pelanggaran HAM yang berat.
Tetapi kemudian itu kan diberikan kepada presiden di akhir periode DPR.
Nah, kemudian ketika Presiden SBY pada periode yang kedua menerima rekomendasi itu.
Karena dianggap itu bukan ditulis oleh DPR periode yang baru.
Karena tidak ada carry over katanya dulu ya Pak.
Itu tidak ada keharusan dari presiden.
Punya political will gitu.
Jadi tetap saja harus ada dulu ya.
Presiden akan bisa mengambil langkah untuk itu kalau ada rekomendasi.
Oh, jadi menunggu rekomendasi.
Jadi kita kan ini sering berdebat ya soal bagaimana DPR mengambil keputusan untuk membuat rekomendasi.
Apakah menerima langsung dari
Hasil penyelidikan Komnas HAM.
Atau dia membuat pansus sendiri untuk itu.
Nah, dari praktek yang ada, rekomendasi dikeluarkan oleh DPR itu berbasis pada pansus yang mereka buat.
Oke, Mas Anam, ini melihatnya bagaimana nih? Ada lempar-lempar tanggung
Sebenarnya Saya mau klarifikasi begini, gini, gini, gini. Nah, sebenarnya itu kan rekomendasi kelembagaan. Gini, gini.
Sehingga kemudian itu harus ditindaklanjuti oleh siapa pun yang memerintah.
Bahwa ada kegagalan rejim ini, kegagalan rejim ini.
Maka kemudian rejim yang berkuasa berikutnya seharusnya mengatakan.
Saya sanggup melakukannya.
Saya mau meluruskan begini.
Komnas HAM itu punya 11 kasus.
Atau 12 kasus kalau Wasior Wamena dipisah.
Yang ada di Jaksa Agung.
Itu tidak semua kasus di bawah tahun 2000.
Sehingga memang kasus-kasus di atas tahun 2000 bisa dieksekusi langsung.
Kalau memang ada kemauan.
Kalau memang ada kemauan dari pemerintah, presiden.
Kalau retorika politik.
Ya kan, dengan pidato, dengan macam-macam itu mudah lah.
Teman, mau saya bacakan satu hasil survei.
Ini surveinya Komnas HAM.
Bukan surveinya yang lain.
Ini surveinya Komnas HAM.
Harus masuk dalam program pemerintah.
Pertanyaannya, ada nggak program pemerintah?
Nah, pertanyaannya ada nggak program pemerintah itu?
Kalau itu pertanyaan mudah dijawab.
Karena itu kan.
jadi anda mungkin kurang tahu
Hati-hati aja.
Jadi kalau kita lihat.
Anggaran yang diajukan oleh Kejaksaan Agung.
Itu tercantum di situ.
Program penyelesaian pelanggaran HAM yang berat.
Nah, bahwa kemudian ya dia menyerahkan kembali kepada Komnas HAM.
Ini clear nih klarifikasinya.
Jadi Jaksa Agung misalnya mengatakan.
Ini yang periode yang kemarin ya.
Pak Jokowi yang kemarin mengatakan.
Postur anggaran untuk menyelesaikan pelanggaran yang berat ini sangat kecil.
Dan bahkan baru dibentuk.
periode kemarin.
Itu ada direktur yang nanganin pelanggaran HAM berat di level Kejaksaan Agung.
Oke, itu satu kemajuan kecil.
baru periode yang kemarin
Udah bukan bulan kemarin ah.
Bukan loh, bukan.
Maksudnya periode Oh, kemarin-kemarin.
Pemerintahan periode yang lalu maksudnya.
Terus kita melihat postur yang sekarang.
Tidak ada postur perdebatan soal bagaimana meletakkan ini.
Kalau kita lihat dari harapan publik.
Sampai angka 86 bahwa program ini biar nggak jadi retorika politik.
Masukkan dalam ruang anggaran misalkan.
Politik anggaran itu akan.
Soal ini sudah terjawab.
Jadi misalnya kalau dilihat oleh Pak.
Kalau Pak Amnan ini mendengarkan perdebatan antara Komisi 3 dengan Kejaksaan Agung.
Kejaksaan Agung pernah mengajukan penambahan anggaran.
Itu sudah dua periode yang lalu.
Juga dua. Memang Udah dikasih belum anggarannya?
Kalau soal anggaran itu selalu kita kritik.
Kita selalu tanya.
Tapi nggak pernah ada realisasi.
Dan angkanya juga kecil.
Memang kecil angkanya.
Itu kecil sekali. Kalau kita boleh tahu.
Sekali itu ya. Saya tidak ingat betul.
Karena gimana kita Karena kecil makanya diminta lagi kepada Komisi Ya, karena
Karena tidak ada progres.
Karena selalu ada alasan-alasan teknis.
Untuk tidak bisa diselesaikan kan begitu.
Satu itu maksud saya.
Di samping dalam konteks anggaran.
Jadi platform besar dalam konteks apa?
Visi program yang konkret.
Itu yang nggak pernah tercermin.
Di perdebatan RPJMN.
Di pilar keberapa itu?
Yang namanya pelanggaran HAM yang berat.
Itu mau diselesaikan.
Pilar ketujuh.
Soal politik hukum dan keamanan.
Nggak ada program itu.
Di pilar hukum.
Di luar hukum cuma reformasi perdata, pidana.
Jangka panjang pemerintah. Lagi-lagi nih Pak Anam ini nggak baca RPJMN.
itu kan program jangka panjang pemerintah
Nah, di situ ada tentang.
Untuk penyelesaian pelanggaran HAM yang masa lalu.
Itu akan dibentuk komite kepresidenan.
Mengenai penyelesaian pelanggaran masa lalu.
Ada di RPJMN.
Ini perdebatan RPJM sekarang ini.
Yang mau disahkan berat ini.
Nggak ada pilar itu. Enggak, itu di
Lanjutkan, jadi tolong dibaca hati-hati.
Untuk pelanggaran masa lalu.
Itu dilanjutkan yang kemarin.
Posturnya mau ditaruh di mana?
Ini nggak ada. Saya cuma mau ngomong bahwa.
Ada publik yang mengatakan.
Kepingin itu juga dimasukkan.
Sebagai satu modalitas komitmen pemerintah. Yang dimaksud.
Anda maksud dengan posturnya.
Ditaruh di mana tuh apa? Di pilar.
Di pilar berapa?
Di pilar penegakan hukum.
Itu kan Anda soal penegakan hukum.
Ya itu satu bagian ya.
Ada macam-macam dia.
Ya di dalam itu dia.
Saya sudah minta penjelasan.
Spesifik ngomong pelanggaran HAM.
Tidak ada postur yang besar.
Ini yang juga merefleksikan yang sama.
Yang diharapkan oleh masyarakat.
Bahwa masyarakat butuh kepastian dalam program.
Tidak hanya statement politik.
Tapi program yang konkret dari pemerintah.
Memang harus jujur kita akui ya.
dalam rapat rapat komisi tiga
Bukan itu saja.
Tapi dalam rencana pembangunan nasional.
Program hukum dan HAM itu masuk dalam kategori.
Kategorinya itu cukup.
Dia bukan prioritas.
Yang prioritas itu adalah ekonomi.
Betul ya Bang ya?
Betul ya? Berarti hukum dan HAM itu tidak menjadi prioritas?
Itu cukup, kategori cukup.
Nah, makanya waktu itu saya sudah pernah tanya juga dan kemudian kita
Bagaimana kita negara hukum.
Konstitusi menyebutkan kita negara hukum.
Tapi dalam rencana pembangunan nasional kita.
Jadi penegakan hukum dan HAM itu kategorinya cukup.
Bukan prioritas dan sebagainya.
Nah, ini berdampak.
Berdampak terkait dengan bagaimana.
Mengelaborasi itu semua.
Dalam tataran penegakan hukum dan HAM.
Oke, berarti penegakan hukum dan HAM itu.
Kategorinya cukup, bukan menjadi prioritas.
Tapi masih banyak sebetulnya pekerjaan rumah.
Di era kepemimpinannya Jokowi dan juga Maruf Amin.
Soal penegakan ataupun penyelesaian kasus-kasus HAM.
Yang akan kita bahas.
Setelah ini tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di layar demokrasi. Kita akan lihat dulu apa yang disampaikan oleh
Menko Polhukam Mahfud MD.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Ifdal.
Dia akan menjadi.
Ujung tombak sebetulnya.
Dari penyelesaian kasus-kasus HAM.
Tapi apa yang dikatakan oleh Mahfud MD?
Kita akan baca bersama di layar.
Ini dia mengatakan bahwa.
Klaim pelanggaran HAM pemerintah ke masyarakat.
Sebelum reformasi, pengekangan bahkan pelanggaran HAM.
Sehingga sekarang menyisakan 12 masalah.
Tapi dalam situasi sekarang pelanggaran HAM.
Yang dilakukan sistematik oleh negara.
Sudah tidak ada. Kenapa?
Karena pelanggaran HAM saat ini horizontal.
Mas Anam, betul bahwa saat ini
Tidak ada pelanggaran HAM yang dilakukan oleh pemerintah.
Yang ada adalah pelanggaran HAM horizontal.
Memang seperti itu kenyataannya di lapangan?
Kalau pelanggaran HAM yang berat.
Di medio 2014 ke atas.
Memang belum kami sidikin.
Apakah ada ataukah tidak.
Karena memang belum kami selidiki.
Pakai kewenangan undang.
Ya kita belum bisa menyimpulkan.
Tapi bahwa ada pelanggaran HAM.
Yang memiliki karakter-karakter yang mendekati itu.
Gitu ya, itu potensial ada.
Atau pelanggaran HAM yang setiap hari terjadi.
Tapi kategorinya kategori seperti itu.
Ini kita baca bersama mungkin apa saja sebetulnya.
Kategori kasus pelanggaran HAM.
Dan masih menjadi pekerjaan rumah. Nah ini tadi sudah disebutkan oleh Mas Anam.
Penuntasan kasus penyiraman air keras ke penyidik KPK Novel Baswedan.
Dalam konteks Komnas HAM masih kategori pelanggaran HAM.
Pelanggaran HAM saja. Iya.
Yang nomor dua.
Penyelesaian konflik Papua.
Ini masuknya apa, Mas? Papua yang mana?
Kalau Papua yang kasus Paniai 2000.
Itu sedang kami selidiki.
pakai undang undang dua puluh enam
Belum kami bisa simpulkan.
Kenapa ini pelanggaran HAM yang berat?
Kemarin? 3 bulan atau 4 bulan.
Setelah Pak Presiden Jokowi dilantik di periode pertama.
Kalau kasus penembakan mahasiswa aksi.
Ini belum, ini lagi proses. Ada nih
Penuntasan kasus penembakan mahasiswa aksi.
Ini lagi proses.
Kalau nomor 4.
Kami tidak bisa melihat.
Apakah ini pelanggaran HAM ataukah tidak.
Kalau yang nomor 5.
Ini pelanggaran HAM.
Pertanyaannya apakah ini pelanggaran HAM yang berat ataukah tidak?
Komnas HAM secara institusi belum menyimpulkan apa-apa.
Tapi kalau pas zamannya Pak Ifdal, ada satu eksaminasi yang dikeluarkan waktu itu merespon pengadilan Pak Muhdi, mengatakan itu harus diulang pengadilannya.
Pak Muhdi PR.
Pak Mudi PR.
Terus kalau penuntasan kerusuhan Mei itu dalam kategori pelanggaran HAM berat oleh Komnas HAM.
Dalam konteks Komnas HAM.
Berarti di antara 8 ini belum ada yang terselesaikan semua.
Political will-nya ini bagaimana kalau dilihat dari yang pelanggaran HAM berat sampai yang pelanggaran HAM saja?
Sepertinya tidak ada yang paling ini deh, yang paling dituntut saat ini.
Yang di masa kini kan sebetulnya nomor satu.
Nomor satu itu kalau skemanya Komnas HAM itu pelanggaran.
Novel Baswedan dikasih status sebagai pembela hak asasi manusia.
Dalam bidang anti korupsi kita punya tiga rekomendasi.
Rekomendasi pertama untuk kepolisian bikin tim sudah dilaksanakan secara formal ya.
Substansinya kita belum dapat.
Update bagaimana substansi itu dikerjakan.
Rekomendasi kedua untuk KPK untuk obstruction of justice.
Sama KPK malah belum apa-apa.
Dalam konteks ini polisi lebih baik daripada KPK.
Karena KPK tidak melakukan.
Tidak melakukan apa-apa.
Rekomendasi ketiga itu kepada presiden.
Untuk mengawasi kedua tim ini.
Kalau lihat praktek yang terjadi saat ini.
Presiden memanggil Kapolri macam-macam.
Itu mungkin bagian dari pengawasan yang dilakukan oleh presiden terhadap tim ini.
Hasilnya kami juga belum tahu.
Dalam minggu ini kami akan menyurat.
Di presiden, KPK, sama polisi untuk menanyakan hasilnya apa.
Oke, Pak Ifdal.
Ini kalau dilihat dari 8 kasus ataupun pekerjaan rumah ini.
Nomor satu itu sebetulnya yang paling dituntut ya.
Kalau kita lihat yang tadi sudah disebutkan oleh Mas Anam.
Nomor 6, 7, dan 8.
Soal penuntasan kerusuhan Mei.
Itu semua pelanggaran HAM berat.
Itu aja selama bertahun-tahun tidak bisa diselesaikan.
Nah, yang nomor satu itu kenapa membutuhkan waktu sampai 2 tahun?
Tidak bisa terselesaikan.
Ya, itu kan gini ya.
Presiden memiliki concern yang sangat tinggi terhadap kasus Pak Novel ini.
Karena itu dia meminta agar ini diselesaikan secara cepat.
Ketika Pak Tito sebagai Kapolri berkali kali dia minta untuk cepat ini diselesaikan.
Nah, karena itu Pak Tito kemudian menindaklanjuti keinginan presiden itu dengan membentuk tim.
Untuk melakukan penyelidikan terhadap di luar kepolisian ya.
Nah, hasil dari ini kan dipantau juga oleh presiden.
Nah, kemudian tim.
Yang dibentuk oleh Pak Tito itu merekomendasikan beberapa hal.
Kemudian itu ditindaklanjuti oleh tim teknis.
Nah, sekarang tim teknis itu kan sedang bekerja.
Nah, itulah yang diminta oleh Pak Presiden kemarin ketika memanggil Kapolri Pak Idam Aziz.
Untuk meminta penjelasan.
Nah, dalam memang tidak begitu lama.
Tapi di situ Pak Idam menyampaikan ada perkembangan yang berarti.
Dari pekerjaan.
Tim teknis ini.
Ada perkembangan yang menjanjikan lah.
Tapi kan tidak bisa diungkap karena ini kan penyelidikan.
Sangat berbahaya kalau diumbar.
Ini tersangkanya begini, begini, begini.
Itu orangnya bisa kabur.
Tapi kalau yang nomor 3 penuntasan kasus penembakan mahasiswa.
Ini kan ada 5 mahasiswa yang tewas.
Yang dua itu kena peluru.
Tadi juga sudah disampaikan oleh rekan rekan mahasiswanya ke RDP di gedung DPR.
Ini menjadi concern presiden sih tidak sih?
sebetulnya yang penuntasan
Penuntasan kasus penembakan mahasiswa di aksi 20.
Jadi concern.
Tetap jadi concern karena itu kan diminta untuk dilakukan penyidikan oleh kepolisian.
Kepolisian kan sedang juga menyelidiki ini.
Sama dengan kasus di Kendari, di Jakarta.
Itu dibentuk tim internal.
Mereka Propam juga mengawasi bagaimana tahap-tahap melakukan kontrol terhadap aksi massa yang menggunakan kekerasan juga.
Itu kan ada.
Berdasarkan protap itu dinilai tindakan aparat terhadap aksi kerumunan tersebut.
Kenapa presiden tidak membentuk TGPF soal yang nomor 3 itu?
Mungkin belum dilihat ada keperluan karena itu masih bisa ditangani oleh tim kepolisian sendiri.
Dan tim kepolisian ini kan diawasi juga.
Baik oleh Propam maupun oleh Kompolnas.
Termasuk oleh Komnas HAM dan Komnas Anak juga melakukan pemantauan terhadap apa yang dikerjakan oleh tim polisi.
Bang Nasir, dari DPR melihatnya dari 8 pekerjaan rumah itu yang kira-kira bisa terselesaikan itu yang mana?
Dan sekarang ini gimana sih ngelihatnya ini?
Sebenarnya itu semua maha penting untuk diselesaikan oleh negara.
Karena fungsi utama negara itu adalah perlindungan.
Dia harus melindungi warga negaranya.
Kita tadi sedih ketika mendengar kedua orang tua korban mahasiswa yang di Kendari itu menceritakan.
Mereka bertanya di mana negara.
Randi dan juga Yusuf Kardawi ya, tadi sudah datang ya.
Mana negara katanya.
Kemudian setelah itu datang adik-adik BEM Trisakti.
BEM Nusantara, kemudian banyak anak-anak BEM Trisakti.
Mereka bilang regulasi ada, institusi ada, konstitusi juga.
Kemudian memberikan ruang yang besar kepada penegakan hukum dan HAM.
Tapi di mana kok semuanya seperti layang-layang katanya.
Tarik ulur dan sebagainya.
Jadi memang kami juga di DPR dalam tanda kutip merasa ikut bersalah.
Ya, ketika kemudian kasus ini lama penyelesaiannya.
Nah, karena itu kalau lihat dari
Sebenarnya itu semuanya penting ya untuk diselesaikan.
Nah, tinggal menurut saya adalah bagaimana kemauan pemerintahan yang sekarang.
Untuk menyelesaikan mana yang paling mudah.
Jadi kita anggaran punya, institusi punya, regulasi punya.
Walaupun barangkali tidak sempurna.
Tapi paling tidak ini kan modal sebenarnya.
Ya, modal yang besar untuk kemudian menyambut harapan rakyat.
Miris kita juga ketika mendengar jawaban jawaban dari responden ketika survei yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Jadi ada semacam ketidakpercayaan.
Dan itu harus dijawab oleh pemerintahan sekarang.
Apakah benar ada halangan politik yang begitu besar?
Seperti batu yang besar.
Yang kemudian menghalangi pemerintahan sekarang.
Untuk menyelesaikan kasus-kasus HAM tersebut.
Oke, Pak Ifdal.
Ini dari 8 ini yang diprioritaskan.
Masa pemerintah tidak punya sih yang diprioritaskan?
Melihat banyak sekali sebetulnya semuanya itu penting pelanggaran HAM-nya.
Tapi masa tidak ada yang diprioritaskan yang harus diselesaikan lah.
Paling nggak dicicil gitu hutangnya.
Ya, itu yang jadi pekerjaan Pak.
Mahfud sekarang.
Jadi dilempar ke Menko Polhukam ini sekarang.
Jadi memang karena tugas khusus dia adalah menyelesaikan kasus pelanggaran HAM.
Karena kan Pak Presiden itu melihat pada pemerintahan sebelumnya.
Nah, karena itu dia mencari Menko yang memiliki kemampuan lah.
Manajerial dan seterusnya.
Nah, karena itu pesan Pak Presiden kepada Pak Menko adalah menyelesaikan kasus pelanggaran HAM.
Dia akan melihat mana yang jadi prioritas diselesaikan.
Karena itu dia juga mengangkat isu mengenai bagaimana kalau kasus masa lalu ini juga diselesaikan melalui Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Selain pengadilan tentunya.
Nah, karena itu dia juga meminta kepada Jaksa Agung.
Coba diselesaikan apa masalahnya berkaitan dengan Wasior dan Wamena.
Karena ini juga diperlukan oleh masyarakat di Papua sana.
Itu yang sedang dikerjakan oleh.
Di bawah koordinasi Menko kepada Jaksa Agung untuk mengklirkan ini penyelidikan Wasior dan Wamena ini.
Tapi dari 8 pekerjaan rumah tadi sebetulnya realistis nggak kalau misalnya butuh berapa lama sebetulnya untuk bisa menyelesaikan?
Pemerintah kan pasti punya batas waktu ataupun punya tenggak waktu.
Kasus Novel Baswedan sudah berlangsung 2 tahun dan tidak selesai.
Kita tadi seperti kata Mas Anam.
Melibatkan satu korban gitu.
Kalau yang lainnya kan banyak korbannya.
itu kan apa yang disampaikan oleh mas anang itu clear ya

Novel Baswedan ini kasus pelanggaran HAM yang diselesaikan melalui peradilan pidana.
Nah, karena itu diselidiki oleh kepolisian.
Nah, kita karena kasus ini adalah bersifat penyerangan yang direncanakan.
Karena itu memang tidak mudah juga mengungkap kasus ini kalau tidak ada bukti yang cukup kuat.
Ada banyak kasus seperti ini yang terjadi yang sampai sekarang belum bisa diungkap oleh kepolisian.
Mahasiswa yang ditemukan di
Di danau di UI itu sampai sekarang kan belum ditemukan siapa pelakunya.
Dan banyak kasus-kasus lain yang masih belum bisa di.
Karena ada yang mudah diselesaikan.
Ada yang memang karena kadang-kadang tergantung pada bukti yang bisa ditelusuri lebih jauh.
Nah, sekarang kepolisian itu mencoba mencari bukti dari ini.
Coba ditelusuri lebih jauh.
Nah, sekarang kemudian sudah mulai mendapatkan satu informasi yang bisa ditindaklanjuti.
Dan mudah mudahan ini memang bisa diungkap.
Sehingga berbagai macam spekulasi terkait dengan ini kan.
Pemerintah juga kan tidak ingin terus menerus ada spekulasi yang berkembang terhadap kasus ini.
Oke, kita akan bahas sesaat lagi soal Komisi Kebenaran dan juga Rekonsiliasi.
Sebetulnya pemerintah dalam pembentukan KKR ini dan juga undang-undangnya kita akan bahas saat lagi, tetap di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Ini pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Sebetulnya ke publik akan pemerintah akan membentuk Komisi Kebenaran dan juga Rekonsiliasi.
Nah, ini sebetulnya Pak Ifdal.
Ini memang betul-betul ingin dihidupkan kembali.
Atau ini hanya memberikan janji manis saja sebetulnya kepada para korban kasus pelanggaran HAM?
Kalau saya ikut rapat pada minggu yang lalu di kantor Menko Polhukam.
Membahas tentang kemungkinan untuk membentuk Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Nah, kalau saya lihat dari.
Apa yang disampaikan oleh Pak Mahfud di situ dan bahasa tubuhnya.
Memang dia sangat serius untuk mewujudkan komisi kebenaran ini.
Dan karena itu pada rapat itu dia mengundang Profesor Harkristuti Harkrisnowo.
Yang dia adalah ketua tim perumusan kembali RUU KKR.
Setelah RUU KKR itu dibatalkan oleh MK.
Oke, sekarang RUU KRKR untuk informasi sudah masuk ke prolegnas tahun 2020 ya. Ya, udah masuk.
Berarti sudah masuk ya?
Ya, dan naskahnya kan itu naskah yang sudah disiapkan oleh Profesor Tuti Harsunowo itu.
Yang pada periode pemerintahan SBY itu tidak pernah diajukan ke DPR.
Karena ampresnya tidak pernah keluar.
Karena itu tertahan.
Jadi benar-benar serius ya dengan adanya pembentukan KKR itu ingin diseriuskan.
Nah, Mas Anam dari Komnas HAM melihatnya seberapa serius sih sebetulnya pemerintah dengan menghidupkan kembali KKR ini?
Dan memasukkan RUU KKR sebagai prolegnas tahun 2020 ini hanya uji coba saja atau memang betul-betul ingin serius gitu kali ini?
Yang pertama begini, Komnas HAM itu punya tanggung jawab untuk menyelesaikan 11 atau 12 kasus tersebut.
Itu mandatorinya Komnas HAM.
Nah, soal ada ide KKR atau tidak, ya kita hormatin.
Karena KKR juga narasi hak asasi manusia.
Cuma catatannya tiga hal.
Hal yang pertama adalah KKR itu yang ditonjolkan adalah kebenarannya.
Bukan soal rekonsiliasinya sebenarnya, itu bonus gitu.
Hal yang berikutnya adalah perlindungan hak hak korban.
Hal yang ketiga, itu tidak menutup soal pengadilannya.
Persis seperti yang tadi oleh Pak Ifdal bahwa ini bukan menggantikan, tapi ini melengkapi upaya-upaya untuk penyelesaian pelanggaran HAM.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah kita lihat karakter kasusnya.
Ada yang memang karakter kasusnya karena waktunya, kalau kita berdasarkan Undang-Undang 26 misalnya.
Ya dia dibatasi di bawah tahun 2000 misalnya.
Kalau di atas tahun 2000 ya nggak bisa kita ngomong KKR.
Yang kedua ada karakter yang kalau KKR, loh pelakunya tuh lo siapa?
Harus ditemukan dulu.
Identifikasi pelakunya harus ada dulu.
Kalau nggak ada, kebenaran apa yang mau diperoleh?
Nggak ada testimonial, nggak ada macam-macam.
Ukuran ukuran itu juga harus clear gitu.
Nah, bagi Komnas HAM sebenarnya memilih KKR atau memilih pengadilan.
Kalau di survei itu memang harapan orang memilihnya adalah pengadilan.
Ini mungkin karena kami nggak langsung ketemu sama respondennya.
Bayangan respon ini karena ini ngomong kejahatan macam-macam di benak.
Mereka yang namanya kejahatan yang dibawa ke pengadilan.
Sehingga angkanya jadi besar.
Nah, jangan sampai juga ide soal KKR ini dianggapnya.
Lah kalau ini yang melakukan misalkan ya.
Tapi kalau pelakunya orang kecil kok disuruh ke pengadilan.
Jangan sampai juga kayak begitu.
Ini juga persoalan.
Nah, persoalan yang lain, kalau tiga pilar itu.
Soal KKR juga sudah dipenuhi.
Persoalan utamanya juga adalah menghadirkan pelaku.
Gimana menghadirkan pelaku untuk testimoni mendapatkan kebenaran?
Kan yang paling penting ujung dari entah pengadilan, entah juga KKR.
Dalam konteks hak asasi manusia salah satu yang penting adalah jangan sampai terulang kembali.
Untuk memastikan tidak terulang kembali, ceritanya harus lugas.
Itu loh yang penting.
Iya, jangan sampai kemudian keinginan untuk menghadirkan KKR itu sebagai hiburan dalam tanda kutip. Ya.
Karena harus diperhitungkan juga.
Apa yang disampaikan oleh Mas Khairul Anam tadi itu harus dipertimbangkan.
Karena sekali lagi ini menyangkut dengan kebenaran.
Pengakuan bahwa kami melakukan hal-hal tersebut.
Dan kemudian pengakuan itu harus melibatkan siapa pun.
Nah, oleh karena itu.
Lagi memang pemerintah menurut saya harus benar-benar sanggup melakukan itu.
Jangan kemudian ingin kemudian menghadirkan KKR yang sudah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena waktu itu barangkali Mahkamah Konstitusi juga punya pandangan terkait dengan pembatalan.
Walaupun yang diminta hanya beberapa pasal, tapi dibatalkan semua oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, karena jangan sampai kemudian ya lebih besar pasak daripada tiang.
Jadi harus kita ingatkan juga.

Ya, artinya jangan kemudian keinginan ya, tapi kemudian tidak mampu membawa itu.
Membawa itu semuanya.
Karena sekali lagi ini pemerintahan Pak Jokowi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin tidak lama juga.
Tidak lama sebenarnya, 4 tahun atau 5.
empat tahun lagi
Tapi nanti di DPR mau tidak membantu secara politik karena kan itu RUU KKR masuknya ke dalam.
Harus ada political will.
Kalau kerangka cara berpikirnya tadi seperti itu.
Ya, ada pengungkapan kebenaran.
Kemudian perlindungan terhadap korban.
Kemudian apa namanya ada potensi untuk dibawa ke pengadilan.
Dan kasus-kasus tahun 2000 ke bawah.
Itu saya pikir kita harus dorong itu semuanya.
Sehingga kemudian rekonsiliasi.
Jadi kebenaran itu tidak akan bisa terwujud ya kalau kemudian hanya kepura-puraan.
Rekonsiliasi itu bisa terwujud kalau ada pengungkapan kebenaran itu sendiri.
Gimana nih Pak Ifdal, ini bahwa bukan hanya rekonsiliasinya saja yang diutamakan, tapi menunjukkan siapa pelakunya.
Kemudian kebenarannya itu diungkap.
Tujuan intisari utama pembentukannya KKR itu memang itu atau hanya untuk rekonsiliatif saja?
Di mana-mana ya, di mana-mana di negara mana pun terbentuk KKR ini kan tujuannya pencarian kebenaran.
Karena itu KKR itu memang dihadirkan untuk mengatasi kekurangan dari pengadilan.
Bukan berarti mengganti pengadilan.
Pengadilan itu tetap bagian yang penting dari komisi kebenaran. Gitu.
Nah, karena itu di sini yang diutamakan adalah bagaimana mengungkapkan kebenaran.
Nah, dari pengungkapan kebenaran itu nanti dibuat satu narasi.
Nah, dari situlah nanti ada.
Program pemulihan kepada para korban.
Tapi pelakunya tetap akan dibawa ke dalam pengadilan dong?
Kan begini ya, kalau.
Jadi kalau kita mengikuti bunyi Undang-Undang 26 tahun 2000.
Kan kehadiran dari KKN ini berangkat dari Undang-Undang 26 tahun 2000.
Pasal 47-nya mengatakan kasus-kasus yang tidak bisa diselesaikan melalui pengadilan HAM.
Akan diselesaikan melalui Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Komisi kebenaran yang dimaksud akan diatur oleh undang-undang.
Jadi jelas kan level dari Komisi Kebenaran ini.
Bukan mengganti pengadilan.

Dia merupakan complementary dari pengadilan.
Di situ wilayah ininya grand design dari KKR yang mau dibuat itu dalam konsep seperti itu.
Oke, Mas Anam, ini singkat saja, kita waktunya udah mau habis ini.
Rekomendasinya Komnas HAM seperti apa?
Jalan yang lain dalam konteks ini.
Untuk mempercepat penyelesaian kasus.
Pasal 21 dan pasal 23 Undang-Undang 26.
Adalah soal bikin penyidikan ad hoc oleh Jaksa Agung.
Kalau dia nggak punya kemampuan, rekrutlah orang-orang yang punya kemampuan dibikin oleh Jaksa Agung.
Penuntutan juga begitu.
Sehingga jalan itu juga jalan yang cepat.
Itu lebih cepat dibandingkan dengan pembentukan KKN menunggu hasil dari pembahasan politik di DPR.
Ini juga bisa simultan.
Kalau dari Bang NJ sebagai fungsi pengawasan di DPR ini gimana? Setuju nggak tadi?
Di mana ada kemauan, di situ ada jalan.
Di mana ada kebenaran, di situ ada rekonsiliasi.
Oleh karena itu kita tuntut pemerintahan Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin ini untuk bisa merealisasikan ya.
Oke lah, periode lalu barangkali kita bisa maafkan dalam tanda kutip.
Jangan sampai kemudian kata kata tidak ada beban melupakan hal hal seperti ini.
Saya pikir seperti itu harus diingat.
Pak Ifdal gimana? Pemerintah serius berkomitmen mungkin mempertimbangkan tadi apa yang disampaikan oleh Mas Anam.
Bentuk saja tim ad hoc yang di luar itu untuk mempercepat.
Secara simultan. Tentu sebagai pribadi ya, presiden ini tentu pengen ada legacy lah.
Dia dua periode berarti kena.
Legasinya apa? Menyelesaikan kasus pelanggaran HAM ini.
Karena presiden-presiden sebelumnya tidak satu pun yang berhasil menyelesaikan 10 tahun SBY dan sebelumnya tidak ada yang menyelesaikan.

Pekerjaan rumah itu Pak Jokowi ingin ada satu legacy.
Dia jangan meninggalkan kepada presiden berikutnya.
Mungkin Pak Nasir nanti presiden berikutnya.
Kadang-kadang kita tidak tahu apa itu hak asasi manusia. Ya, betul.
Itu hak asasi manusia adalah hak dasar yang dimiliki oleh manusia sejak lahir dan itu pemberian Tuhan.
Jadi enggak, maksud saya melindungi HAM itu artinya kita melindungi karunia Tuhan.
Negara harus melindungi hak azazi semua warga negaranya.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas diskusi kita yang cukup hangat pada malam hari.
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kebebasan ini.